Nggak tahu, cuy.
Sudah beberapa hari nggak ke ladang.
Oh, ya udah tuh saya teh mau cari Kang Bos.
Sok mangga lajengkeun kerjanya.
Aceng sekarang udah gak penakut, Kum.
Kita duduk di luar aja yuk.
Ini daftarnya, Cu.
Hampir semua TKW.
Dapat izin cuti Lebaran.
Atem aja yang baru pulang kemarin.
Dapat cuti juga.
Kamu harus jagain anak-anak, Cu.
Kamu urus mereka dengan baik.
Yati bagaimana kelanjutannya?
Katanya Ci Yeti teh mau.
Mau kerja ke Jakarta, Pak.
Dia bisa sukses di Jakarta ya.
Ya udah tuh, Pak.
Kalau gitu cucu mau pamit ya, Pak.
Mau ke rumah Ciyoyo dulu.
Saya teh ikutin sampai ke ATM, Komandan.
Pas depan ATM.
Struknya teh jatuh.
Terus saya ambil.
Pengambilan uang yang sangat besar.
ATM hanya tersisa
Bungkusan paket dalam plastik.
Pembicaraan rahasia dengan Idan.
Pengambilan uang dengan jumlah besar.
Dugaan kita sudah kuat.
Kita akan lakukan prosedur kosong.
Jangan nanya terus.
Ada apa, Mo?
Adanya aktivitas yang melanggar hukum.
Di rumah ini, Pak Ustadz RW.
Kemarin ini beli panci.
Ini mau masuk bulan puasa.
Pak.
Semua orang mengadakan persiapan.
semua orang mengadakan persiapan
semua orang mengadakan persiapan
ini diawali oleh ini
Diawali oleh ini.
Yang kemarin pulang.
Membawa paket yang dibungkus plastik.
Paket dibungkus plastik.
Penggunaan kantong plastik sedang dikurangi.
Iya, Pak Ustadz RW.
penggunaan kantong plastik sedang dikurangi
pembeli penggunaan kantong plastik
Ci, kalau cicinya nggak mau kerja di luar negeri, ya Aa-nya tuh yang nggak bisa.
Cici gak mau jauh dari suami, A.
Buat apa nikah kalau akhirnya jauh-jauh dari suami?
Sayang, kenapa sih kita nggak pacaran pacaran aja dulu?
Gak usah mikirin yang berat-berat, yang ringan-ringan aja dulu.
Aa teh pengen main-mainin Cici ya?
Aa mau nyakitin perasaan Cici?
Bukan begitu.
Cantik, manis, bukan begitu.
Enggak, bukan begitu maksud Aa.
Maksudnya tuh ya kita happy happy aja dulu.
Kalau udah emang saling sayang, saling cinta, ngapain lagi harus ditunda-tunda, A?
Cih, Aa teh pergi dulu ya.
Aa teh mau nyariin rumah buat Rosain.
Ah, tapi kita belum selesai.
Aa teh tahu.
Tapi kan kamu juga harus dagang, harus keliling, harus muter jualan susu.
Sugar, sugar gitu kan.
Nah, nanti misalnya kamu udah selesai dagang, juga udah selesai urusannya sama Bro Sain.
Jalan dulu ya.
Ya, tapi belum selesai niat.
Ari Kang Bos mana?
Nggak tahu, cuy.
Sudah beberapa hari nggak ke ladang.
Oh, ya udah tuh saya teh mau cari Kang Bos.
Sok mangga lajengkeun kerjanya.
Yuk, mangga, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
Dengar-dengar Kang Bagja selek sama Kang Badar dan Kang Dasep.
Iya, sama Kang Jubat juga selek, Kang.
Kalau begitu teh, mendingan kita berhenti saja.
Claudia sama seperti dulu, Bu Yola. Gak ada perubahan.
Edward membaik. Dia sudah mulai memperhatikan pelajarannya.
Dan nilainya pun meningkat.
Bagaimana dengan Febriana, Bu?
Febriana membaik. Beberapa bulan yang lalu kan nilainya sempat turun.
Sekarang mulai membaik, tapi memang tidak sebagus dulu, Bu Yola.
Boleh saya fotokopi nilai-nilai mereka, Bu?
Tentu boleh, sebentar ya, Bu.
Barang begini kok dipajang.
Tapi jangan bohong ya.
Itu juga buat biaya hidup saya sebulan.
Nggak mungkin atuh saya nipu kamu, Nin.
Saya ini pebisnis, bukan penipu.
Saya cuma ingin bantu-bantu kamu supaya kamu teh cepat.
Seneng malah tambah senewen.
Pokoknya mah tenang.
Semuanya saya yang urus.
Kamu mah tinggal ngikutin apa yang saya suruh.
Sebentar lagi kamu teh kaya.
Saya mau mempersiapkan semua keperluannya, ya.
Saya permisi dulu.
Kok kamu berubah?
Kopi hiji sabaraha, Mak?
Biar Uwa yang jagain.
Nanti juga rasa ngantuknya hilang, Wak.
Dari mana, Kom?
Dari rumah dokter, Wak.
Ini dikasih vitamin sama kalsium katanya.
Tahu iya, tahu enggak.
Terus aja belain.
Terus aja dipuji.